Dan di tengah pandemi COVID-19, pelayanan pembuatan dan juga perpanjangan surat izin mengemudi atau SIM di lingkungan Polda Metro Jaya masih tetap berjalan.
Meski demikian, jam pelayanan dikurangi serta diberlakukan pengetatan bagi para pelamar SIM.
Selain disediakan tempat cuci tangan dan juga hand sanitizer, warga yang mendatangi Satpas SIM Polda Metro Jaya di Daan Mogot, Jakarta.
Harus melalui pemeriksaan suhu dan melewati kontak disinfektan.
Pelayanan di dalam kantor Satpas SIM juga menerapkan physical distance.
Meski demikian, sejak merebaknya pandemi corona, jumlah pengunjung telah berkurang sekitar 50 hingga 60%.
Pelayanan SIM sendiri kini dibuka dari jam 8 hingga jam 1 siang dari sebelumnya hingga jam 4 sore.
SIM keliling juga masih berlangsung dengan jam pelayanan pukul 8 hingga pukul 1 siang.
Sementara gerai-gerai SIM di mal dan juga pusat perbelanjaan ditutup.
Meski pelayanan tetap buka,
Kepolisian memberikan dispensasi perpanjangan SIM bagi warga yang enggan melakukan perpanjangan karena alasan berdiam diri di rumah atau alasan kesehatan.
Jadi untuk masa berlaku SIM ini kita berikan dispensasi.
Sampai dengan tanggal 29 Mei ini sambil kita menunggu perkembangan situasi.
Diberikan dispensasi kebijakan yang masa berlaku SIM-nya habis.
Maka nanti setelah masa itu lewat bisa melaksanakan perpanjangan SIM tanpa harus membuat SIM baru.
Dan bagi ODP, PDP, atau yang sedang dirawat karena terindikasi untuk COVID-19 ini.
Juga ketika masa berlaku SIM-nya habis, ketika masa karantina.
Diberikan dispensasi, boleh memperpanjang SIM-nya setelah nanti yang bersangkutan sehat dengan membawa surat keterangan dari rumah sakit.